Dan untuk mengetahui kondisi terkini pasca bentrokan antara polisi dan mahasiswa, kita tanyakan langsung ke rekan kami, produser lapangan CNN Indonesia, Alwi Fauzi di Makassar, Sulawesi Selatan.
Selamat pagi, Alwi. Alwi, kabarnya dini hari tadi kembali terjadi unjuk rasa. Lalu bagaimana situasinya saat ini? Apakah unjuk rasa masih terjadi, Alwi?
Ya, selamat pagi. Ya, kondisi terakhir sekitar pukul 3 waktu Indonesia bagian Tengah, aksi unjuk rasa tepatnya di depan kampus Universitas Negeri Makassar, di Jalan Andi Pakerang Pettarani atau di depan Menara Pinisi Makassar, sudah berakhir.
Namun sebelum berakhir, sekelompok massa yang terjadi di dalamnya juga ada mahasiswa dan warga itu telah merusak.
Buah mobil patroli milik Polres Kabupaten Gowa. Kemudian kelompok massa ini juga yang sebelumnya memblokir jalan sejak pukul 9 waktu Indonesia bagian tengah kemarin itu dibuka setelah sebagian warga ikut terlibat bentrok membubarkan blokade yang berlangsung berjam-jam tadi malam.
Alwi, kami ingin tahu.
Bagaimana dengan kondisi korban? Apakah ada korban juga dari kepolisian selain dari warga ataupun mahasiswa? Kondisi seperti apa sampai dengan saat ini, Alwi?
Dari pantauan kami semalam, ada sekitar anggota polisi baik dari Brimob maupun Dalmas itu terkena anak panah besi atau kalau di Makassar itu lebih dikenal dengan busur.
Kemudian ada dua orang jurnalis, satu di bagian dada.
Saudara Rusdi dari makassartoday.com dan Herwin yang terserang juga dengan anak panah itu mengenai pelipis kepalanya.
Kemudian untuk warga, semalam pada saat polisi melakukan represif di daerah Jalan Urip Sumiharjo, ada sekitar 2 orang.
Salah satunya adalah anggota ojek online.
Seorang mahasiswa. Dan hingga kini kondisi terakhir mereka kami belum ketahui, tapi mereka masih dirawat di Rumah Sakit Ibnu Sina yang berdekatan dengan lokasi terjadinya bentrok di Jalan Urip Sumoharjo.
Lalu Alwi, apakah dalam aksi ini ada provokator yang ditangkap?
Ya, aksi penangkapan sudah dimulai sejak malam ya.
Namun perkembangan berapa jumlah.
Termasuk korban baik dari kepolisian dan masyarakat juga sampai sekarang kami belum terima secara resmi dari pihak kepolisian.
Sedangkan jumlahnya baru kami ketahui baru dua orang warga yang sempat diamankan. Ya, Alwi, aksi yang berujung kepada kericuan atau kerusuhan ini merupakan aksi yang digelar oleh mahasiswa untuk menyampaikan aspirasi mereka menolak revisi Undang-Undang KPK dan juga terkait dengan RKUHP. Apakah ada mungkin orang